Jaga ucapan Anda. Mas, udah. Mas Al. Gak apa-apa.
Ricky. Kalau kamu nggak mau ngaku sekarang. Tapi sebentar.
Lagi kok. Di saat waktunya sudah datang. Ya mungkin nasibnya Nino selalu dapat istri yang berselingkuh. Apa-apaan sih?

Kalau memang pernikahan dan dua-duanya gagal.
Ya mungkin kesalahannya ada pada anak tante.

Ayo, yuk. Ayo. Kenapa? Hmm? Cuma sedih aja.
makin lama gue disini semua urusan gue makin terbengkalai
Tahu tentang ayah kandungnya. Udah ya. Gak usah terlalu dipikirin.
Kalau kamu mikirin ini terus nanti kamu jadi stres. Ingat.
Kamu gak boleh stres. Kalau kamu stres, anak kita.
Yang ada di sini.

Gak pernah nih secapek kayak gini. Beres-beres, masak.
Anak-anak. Sampai kapan gue
Harus kayak gini. Makin lama gue di sini.

Jangan nomor gue.
Ma, aku mau minta bantuan sama Mama, boleh?
Apalagi? Kamu baik-baik aja kan di panti?
Iya, Ma, aku baik-baik aja kok.
Nino baik-baik aja kok. Semalam Nino habis datang ke rumah mama.
Dia tanya apa betul kamu ada di panti asuhan.
Dan mama kasih tahu dia untuk temuin kamu di sana.
Emang dia gak datang?
Ya justru itu dia dateng, Ma.
Ya bagus dong.
Iya, tapi masalahnya pas dia datang dia nggak sengaja ngeliat aku lagi ngobrol sama Ricky di depan panti.
Kamu kasih tahu Ricky kalau kamu ada di panti asuhan.
Kok dia bisa tahu?
Sa, sebenarnya ada hubungan apa sih kamu sama Ricky?
Enggak, Ma. Aku gak ada hubungan apa-apa sama Ricky.
Dianya aja yang terus-terusan ngejar aku.
Dan aku pun juga nggak tahu kenapa dia bisa tahu aku ada di panti.
Tapi karena kejadian kemarin.
Kayak Nino itu percaya kalau aku itu selingkuh sama Ricky.
Dan sekarang dia ngeblok nomor aku, mah.
Ma, please bantuin aku ya, Ma.
Tolong yakinin ke Nino kalau aku itu gak selingkuh.
Tapi mama gak bisa janji sama kamu, Sa.
Kalau Nino berhasil dibujuk sama mama.
Karena semua keputusan itu ada di tangannya dia.
Pokoknya gini, kalau misalkan mama udah telepon Nino.
Tolong kabarin aku ya, Mah.
Udah dulu ya, Ma. Bye.
Dia minta aku untuk ngebujuk Nino.
Jadi kemarin semalam waktu Nino abis dari rumah kita.
Dia langsung datang ke panti.
Begitu dia sampai sana.
Dan sekarang Elsa nomor teleponnya udah diblok sama Nino.
Kok Ricky bisa tahu Elsa di panti?
Maaf, Pak.
Apa jangan-jangan Ricky sama Elsa?
Emang ada hubungan?
tidak ada hubungan apa apa sama riki

ma tau gak
Aku beneran gak tahu soal ini, Pa.
Untuk dia bicara jujur.
Dia bilang memang gak ada hubungan apa apa sama Ricky.
Papa mau tanya sama kamu.
Iya betul, Pak.
Bukannya dengan situasi kamu sekarang.
Justru harusnya kamu bicara.
Bukannya memutuskan komunikasi sama Elsa seperti ini.
Untuk saat ini satu-satunya hal yang aku nggak mau dengar adalah soal Elsa.
Dari dulu nggak pernah berubah.
Selalu keras kepala.
Dan yakin dengan asumsi kamu.
Gak pernah mau menanyakan dengan detail.
Dan dengan baik-baik.
Akhirnya kamu akan mengulang kesalahan kamu yang sama.
Masalahnya tidak akan selesai.
Dan kebenarannya akan terkubur.
Udah gitu aja lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baru aja Al menyalahkan aku atas pernikahanku.
Sekarang Papa Surya barusan bilang.
Kalau aku akan mengulangi kesalahan yang sama.
Dan kebenaran pun terkubur.
No, tadi yang telepon siapa?
Papa Surya ya?
Dia bilang apa ke kamu?
Ma, aku langsung kamar ya, mau istirahat.
Nanti mama bikinin teh herbal buat kamu ya.
Sekarang sudah masuk usia kandungan 10 minggu ya, Pak, Bu.
Ya ampun, lucunya.
Si kecil juga sudah punya kaki sekarang.
Berat badannya gimana? Oke?
Baik, Ibu, semuanya sehat-sehat aja.
Masih sulit, Ibu.
Baiknya nanti kalau sudah memasuki 14 minggu ya.
Kecuali ibu melakukan pemeriksaan tes darah.
Dok, istri saya kemarin sempat alergi makanan.
Itu mempengaruhi kesehatan istri saya dan kandungannya nggak?
Pada umumnya alergi itu tidak membahayakan kehamilan.
Tetapi sebaiknya kalau mempunyai riwayat alergi pada saat hamil.
Itu harus benar-benar ekstra hati-hati.
Sebisa mungkin menghindari hal.
Hal pemicu alerginya.
Karena sudah pasti membuat ibu hamil tidak nyaman.
Seperti itu, Pak.
Kalau beli makanan di pinggir jalan itu gimana? Sehat nggak? Kira-kira?
Apa?
Yang penting masakannya itu benar-benar matang dan bersih.
Suami saya nggak tahu akhir-akhir ini bawel.
Saya bukan bawel.
Dari informasi dokter kan saya juga bisa belajar.
Ini demi kesehatan kamu dan anak kita loh.
Sehat kok, semuanya normal.
Jadi nanti saya buatkan resep vitamin aja ya.
Makasih, Dok.
Kenapa ya? Saat kondisi aku selalu seperti ini.
Kita sudah sampai.
Ancus, aku mau minum.
Bentar ya, ambilin dulu ya.
Ini kayak Oma ya.
Handphone yang bunyi.
Kamu gak ganggu kok.
Ada apa ya?
Kangen aja sama Rena.
Pengen dengar suaranya kalau boleh.
Apa ini yang dikatakan ikatan yang kuat antara Nino dan Reina?
Nino bisa merindukan Rena tanpa alasan.
Sebentar ya, ini kebetulan Rena ada di samping saya.
Halo Om Baik.
Lagi sakit sedikit.
Lagi agak demam.
Rena udah bisa belajar get well soon.
Tahu dari mana?
Kamu ngerti artinya?
Sama Miss Erina di sekolah.
Semoga cepat sembuh, Om.
Kamu tambah pinter ya.
Om seneng dengernya.
Makasih ya sayang.
Nanti telepon lagi ya.
Salamin ya.
Minum dulu sayang.
Kenapa selalu aja seperti ini?
Padahal Rena anak Andin dan juga Roy.
Tapi kenapa aku begitu menyayangi Reina?
Dan hatiku selalu hangat, bahkan hanya mendengar suaranya saja.
Ini mama udah nelfon Nino belum sih?
Kok gak ada ngabarin?
Kayaknya lebih baik gue tanya mamanya.
Iya.
aku mau berbicara sama kamu
Elsa.
Aku terima di sini aja deh.
Kabarnya dia ada di rumah nggak?
Kalau kamu peduli sama Nino.
Kamu gak akan selingkuh sama teman kamu itu.
Ya Allah, Ma, aku berani bersumpah ya, Ma.
Kalau aku itu nggak selingkuh, mah.
Mama udah lelah sama kamu.
Aduh, gimana ini?
Gue gak bisa diem aja di sini.
Sementara Nino sakit.
Ini vitaminnya, Pak.
Makasih banyak ya.
Mau nggak kalau misalkan aku tes darah?
Biar aku sama kamu tahu anak kita kelaminnya apa.
Iya, nanti tes darah ya, tapi jangan sekarang.
Sekarang mendingan kita ketemu sama seseorang dulu.
Sayang, kita kan ngeliat tempat resepsi pernikahan kita nih udah tiga lokasi nih.
Kira-kira dari tiga tempat itu ada nggak yang kamu suka?
Atau enggak mungkin kamu mau lihat tempat lain untuk pembandingan?
Ya, aku sih pengennya lihat tempat lain lagi nggak.
Karena aku butuh perbandingan yang lebih banyak lagi.
Nanti kita tinggal cocokin aja yang cocok buat kita yang mana.
Michi sama Tante Indira benar-benar.

Asal jangan Bekasi Serpong aja.
Kaki gue bener-bener jadi agar-agar ntar.
Ya, mempersiapkan pernikahan itu emang pasti capek nggak?
Kita butuh waktu, usaha, tenaga.
Maka dari itu sebaiknya kita menghargai semua lelah kita ini.
Supaya nggak mempermainkan pernikahan.
Kamu tahu kan kalau aku sayang banget sama kamu.
Sekarang ngapain aku mempermainkan hubungan kita?
Apa pun yang bisa bikin kamu bahagia, akan aku lakuin.
Bisa percaya sama aku kan?
Calon suami kamu.
Aku ke toilet sebentar ya.
Kak, transferin gue 30 juta ya, urgent.
Buat apa dia minta uang 30 juta?
Aduh, ada si Danu lagi.
Kalau dia lihat gue pergi.
Daripada nanti makin ribet urusannya.
Tante Rosa mau ke mana?
Bohong, itu bawa tas.
Tante Elsa bawa tas soalnya tante pengen beliin makanan buat anak panti semua di sini.
Tante Elsa pengen beliin ayam goreng, spaghetti, perkedel kentang sama rendang.
Beneran, Tante, nanti bakal makan itu semua.
Ya udah kalian lanjutin main lagi aja ya.
Gue harus kasih tahu ke Elsa kalau majalah itu udah di tangan si Randy.
Sepertinya obrolan kita nggak akan.
Boleh kamu masuk?
Tapi saya punya urusan yang mendesak dengan Anda.
Saya harus bicara dengan Anda.
Dan saya nggak mau istri saya kelamaan berdiri di sini.
Obrolan kita nggak akan lama.
Kalau Anda mau bekerja sama.
Diam berarti iya.
Ada apa lagi ya?
Kalian gak bosan?
Ngeganggu hidup gue.
Saya tahu Anda pasti kesal.
Karena rencana Anda untuk merebut majalah dari Randy itu gagal.
Gak usah ngarang lo.
Gue gak tau apa-apa.
Orang suruhan Anda.
Udah laporan ke Anda kan?
Atau mau Anda berbohong?
Itu nggak penting lagi buat saya.
Yang terpenting buat saya sekarang adalah.
4 tahun lalu.
Bukan Anda laki-laki yang telah menghamili Elsa.
Dengan bukti majalah yang sudah saya dapatkan sekarang.
Tidak berbohong lagi.
Jadi udah jelas.
Semua yang saya briefing barusan?
Saya minta divisi kamu.
Kalau bisa jangan sampai ada kesalahan.
Ya, silahkan balik kerja lagi.
Baik, Bu, saya permisi ya.
Miss you, sweetheart.
Papa kenapa gak ngabarin mau ke sini?
Papa sengaja.
Dari bandara langsung ke sini.
Dan gak memberitahukan soal ini sama kamu.
Karena Papa ingin bicarakan langsung masalah ini dengan kamu.
Bicara apa, Pa?
Om, sepertinya Om memang harus ke Jakarta.
Dan bicara sama Jennifer.
Kenapa, Jennifer? Ada apa dengan anak saya?
Jennifer menjalin hubungan sama orang lain, Om.
Seorang laki-laki yang bernama Randy.
Kamu tahu dia siapa?
Saya sudah selidikin, Om. Dia teman kuliah Jennifer.
Hanya orang biasa.
Hanya seorang asisten pribadi seorang pengusaha.
Dia deketin Jennifer pasti ada maunya.
Karena you know lah, Om.
Jennifer itu anak tunggal dari Nicholas Firdaus.
Seorang pengusaha batubara terkenal di Indonesia.
Lebih baik Om ke Jakarta.
Dan membicarakan soal ini dengan Jennifer.
Oke, Om. Terima kasih.
Ya, sama-sama, Joshua.
Jadi papa repot-repot datang ke sini karena Joshua ngadu sama papa.
Papa pengen tahu.
Apa kelebihan Randy?
Sampai kamu tuh menduakan Joshua.
Joshua itu kan pria pilihan papa.
Tapi aku tuh emang.
Papa pengen langsung ketemu dengan Randy.
Papa pengen tahu.
Siapa laki-laki ini sebenarnya?
Kapan kamu bisa bertemukan saya dengan Randy?
Kalian itu ngotot banget kalau gue bukan orangnya.
Aku
tapi kebenarannya retrouve
Dan orangnya itu emang gue.

itu bedanya bernut thinkpad
Enggak.
Emang gue yang.

Motret majalah.
Ya karena waktu itu Elsa ngedesak gue.
Buat nunjukin bukti itu ke kalian.
Tidak ada foto-foto pada malam waktu itu.
Ya, saya juga tahu.
Anda pasti akan berbicara seperti ini ketika Anda terpojok.
Hanya karena foto itu editan.
Bukan berarti gue bukan ayah dari calon bayi Elsa dulu.
Kalian pikir Elsa hamil sama siapa?
Adik lo itu.
Bukannya kalian gak punya bukti ya?
Kalau adik lo itu.
Yang udah hamilin Elsa.
Jaga ucapan Anda.
Kalau kamu gak mau ngaku sekarang.
Tapi sebentar lagi kok.
Di saat waktunya sudah datang.
Kamu dan Elsa akan dapat hukumannya.
Karena sudah menutupi kasus pembunuhan.
Siap-siap tidur dalam penjara.
Jangan emosi kayak gitu ya.
kamu yang bilang sendiri sama aku kan aku harus kuat
aku gak boleh emosi ya
Kuat.

Kamu.

jangan sampai kamu emosi

jangan sampai kamu emosi
Masukin mereka ke penjara.
Jangan sampai karena kamu emosi.
Nanti semua yang sudah kamu susun jadi berantakan.
Saya tetap tenang.
Papa gak marah-marah kok nak ya.
Waalaikumsalam, Bu Andin.
Maaf saya mengganggu.
Ah, enggak kok, enggak ganggu sama sekali.
maaf saya mengganggu maaf saya mengganggu
Ibu, saya mau kasih kabar ke Ibu.
Saya takutnya Bu Elsa kewalahan menghandle anak-anak sendirian.
Bu Elsa kan belum biasa, Bu.
Oh gitu, yaudah coba nanti saya sama Mas Al ke sana ya.
Saya akan cek kondisi Elsa dulu di sana.
Terima kasih banyak atas bantuannya ya, Bu.
Iya, Bu, sama-sama.
Ibu cepat sembuh ya.
Ini Bu Astri nelfon kalau asistennya.
Jadi Elsa sendirian di sana.
Dan Bu Asri khawatir kalau Elsa itu gak bisa ngurusin anak anak dengan baik.
Ya udah kita ke panti ya.
Kita cek kondisi Elsa sama anak anak di sana ya.
Ya udah, sekalian saya mau nanya sama anak.

Gimana caranya gue kasih tau ke Elsa ya?
Kalau Aldebaran udah pegang majalah itu.
Kalau misalnya gue samperin dia ke panti, pasti dia ngusir gue.
Tapi Elsa harus tahu soal ini.
Gimana sayang keadaan kamu udah agak baikan?
Alhamdulillah, Ma.
Ini Mama bikinin sup buat kamu.
Abis ini minum obat ya.
Pokoknya harus banyak istirahat, sayang.
Aduh, mudah-mudahan kamu cepat sembuh ya.
Mama tenang aja.
Kalau gue gak selingkuh.
Semua ini hanya salah paham.
Kalau gue terus mencoba.
Ngapain dia kemari?
Dia pasti lagi khawatir sama kamu.
Soalnya mama bilang kalau kamu tuh sakit.
Mama pakai bilang begitu sama dia.
Iya, soalnya tadi tuh dia kan telpon.
Terus karena mama kesel.
Mama bilang ke dia kalau kamu tuh sakit gara gara dia.
Tapi nggak usah ngomong kayak begitu.
Mama tolong di sini aja.
Biar aku yang nemuin dia.
Tapi gak apa-apa.
ayah mau sayang kamu bocet banget
kamu gak usah sok peduli
Apa?

kamu nggak usah sok peduli nih
aku udah siapkan rubahnu
presensi mu comer bekerja
aku tuh nggak usah ada biaya

Tolong kamu pergi.

Di panti.
baik banget kita
Saya.
Kemarin malam itu kamu salah paham, Ricky itu datang.
Aku juga udah usir dia, aku gak ada hubungan apa-apa sama Ricky.
Tuh. Handphone kamu bunyi. Angkat aja dulu.
Angkat aja. Siapa tahu Ricky yang nelfon.
Ya enggak lah sayang, pasti bukan dia. Ngapain dia nelpon aku?
Kenapa dimasukin kembali?
Sini aku lihat. Bukan.
Nggak ini nomor nggak dikenal sayang.
Apa sih? Nggak usah.
Gak mungkin dia ngajarin kamu kalau kalian tidak ada hubungan apa-apa.
Aku gak mau lihat kamu di sini lagi, Sa.
Gitu sayang.
Gak mau pisah sama kamu.
kamu periksa riki
Aku gak mau lihat kamu lagi.
Jangan ditutup pintunya, Nino.
Aku gak mau pisah sama.
Nino.
Buka pintunya, Noh.
Aku nggak tahu. Aku sudah tidak bisa lagi percaya.
Kalau anak dalam kandungan kamu itu sungguh anak aku, Elsa.